Kesal karena tambang liar terus beroperasi, ratusan warga di Desa Sumberanyar, Kabupaten Pasuruan, Senin siang memblokir jalur nasional Pantura.
Akibat aksi blokir ini, Jalan Nasional Surabaya-Banyuwangi lumpuh sepanjang 7 km.
Dengan membawa poster dan berorasi, ratusan warga Desa Sumber Anyar, Kecamatan Nguling, Senin siang, memblokir seluruh ruas Jalan Nasional Pantura Pasuruan.
Aksi blokir jalan ini adalah buntut kekecewaan warga karena sejumlah protesnya yang dilayangkan tak pernah direspon pemerintah.
Warga menuntut agar sejumlah tambang ilegal di daerahnya segera ditutup karena bisa merusak lingkungan.
Ini adalah bentuk perlawanan daripada warga masyarakat Sumberanyar. Kita sudah berupaya semua lini, kita tidak ada tanggapan sama sekali. Bahkan penambangan yang dilakukan oleh TNI Angkatan Laut adalah ilegal adanya. Dan itu sudah kami telusuri kepada Dinas Perizinan dan seterusnya bahwa tidak ada izin sama sekali. Ini tanah sengketa, ini tanah milik warga, bukan tanah milik TNI.
Sementara Polres Pasuruan berjanji akan melakukan penyelidikan ada atau tidaknya aksi penambangan ilegal di daerah warga.
Kami dari pihak kepolisian sudah menghimbau kepada perusahaan untuk tetap prosedur-prosedur yang ada tetap ditaati.
Itu memang tambangnya ilegal atau gimana, Dan?
Untuk tambangnya kita masih ngecek ke Dinas Pertambangan perizinan. Untuk perizinannya.
Sampai saat ini memang belum ada.
Akibat aksi blokir jalan ini, jalur Pantura Pasuruan arah Surabaya ke Banyuwangi mengalami kemacetan sejauh 7 km.